Pasar Tanah Abang di kawasan Jakarta Pusat yang selalu identik dengan suasana penuh nan sesak hari ini terlihat lengang.
Tentu saja ini berkaitan dengan penutupan Pasar Tanah Abang yang mulai diberlakukan pada hari Rabu, tanggal 12 Mei hingga 18 Mei 2021 mendatang.
Nah, meskipun sosialisasi terkait penutupan Pasar Tanah Abang ini sudah dilakukan sejak 2 pekan sebelum Lebaran,
Tapi nyatanya masih ada sebagian kecil para pedagang yang nekat membuka kios mereka.
Dan seperti Anda saksikan sendiri di belakang saya, masih banyak pedagang kaki lima yang berjualan di sepanjang trotoar di kawasan ini.
Salah satunya Wildan, penjual oleh-oleh khas Tanah Suci yang tokonya terletak di bagian depan gedung Blok C Tanah Abang ini.
Mengaku sudah mengantongi izin dari pengelola.
Tokonya pun akan libur saat Lebaran dan kembali berjualan setelah itu.
Tanya sama pihak sini sih katanya boleh nggak apa-apa, yang orang depan. Orang depan, yang pinggiran sini. Nggak apa-apa buka.
Lebaran juga nggak apa-apa. Oh, Lebaran juga nggak apa-apa. Iya, tapi Itu
Kalau yang di atas di gedung-gedungnya emang nggak boleh ditutup.
Gedung memang nggak boleh, itu sudah bisa dikonfirmasi. Pengelola juga bilang nggak apa-apa berarti ya?
Begitu pula dengan para pedagang kaki lima.
Larangan ini tidak menyurutkan niat mereka untuk meraup rupiah di tengah kondisi yang serba sulit.
Mereka siap menghadapi risiko terkena penertiban.
Kita kalau diantisipasi sama patroli gitu ya menghindar dulu ya sementara.
Tapi kalau beliau melangkah ini ya saya berjualan lagi.
Hingga Rabu siang belum terlihat razia penertiban PKL dari otoritas yang berwenang.
Seluruh blok di pusat tekstil terbesar di Asia Tenggara ini memang ditutup sementara selama
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyampaikan penutupan sementara ini merupakan siklus rutin.
Pedagangnya mau lebaran juga.
Memang normalnya Pasar Tanah Abang kalau sudah Ramadan hari terakhir.
Dia beroperasi sampai jam tertentu, lalu ya pulang.
Sebelumnya, pengelola Pasar Tanah Abang menampik anggapan.
Bahwa penutupan ini berkaitan dengan padatnya kerumunan yang terjadi pada pekan lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.